Sampaikan juga kepada TNI dan Polri, kepada Kementerian PUPR untuk bersama-sama.
Gerakkan jajarannya dalam membantu musibah gempa bumi di Kabupaten Cianjur ini.
Utamanya yang berkaitan dengan akses, pembukaan akses yang terkena longsor.
Kemudian yang kedua, untuk korban-korban yang masih tertimbun.
Saya sudah perintahkan agar.
Itu didahulukan, evakuasinya, penyelamatan didahulukan.
Dan yang ketiga, untuk nantinya rumah-rumah yang rusak berat.
Yang rusak ringan, yang rusak sedang.
Pemerintah akan memberikan bantuan.
Yang rusak berat akan diberikan bantuan 50 juta.

Juta dan yang ringan diberikan bantuan.
Oleh Menteri PUPR.
Karena tadi disampaikan oleh BMKG bahwa.
Gempa ini adalah gempa 20 tahunan.
Sehingga pembangunan rumahnya kita arahkan.
Untuk yang rumah anti gempa.
Yang kemarin tertimbun sudah.
Tadi sampai pagi sudah bisa dibuka, alhamdulillah.
Dan ini nanti akan dilanjutkan.
Dengan kecepatan dalam penanganan.
Terutama penyelamatan, evakuasi untuk yang masih tertimbun.
Ya, baru saja kami menyaksikan bersama.
Presiden Jokowi saat
Sudah berada di Cianjur, Jawa Barat.
Dan Presiden Joko Widodo juga langsung meninjau.
Dampak gempa di Kabupaten Cianjur, Provinsi Jawa Barat.
Dan Presiden Jokowi juga menyatakan harus memastikan.
Korban gempa mendapatkan penanganan yang memadai.
Dan beberapa lokasi yang akan ditinjau langsung.
Adalah rumah sakit daerah terdampak bencana.
Dan juga posko pengungsian.